Kali ini ada rekan kami anchor CNN Indonesia Anita Mae yang akan mengajak Anda untuk memasak chicken tajine.
Ini adalah makanan ala-ala Timur Tengah.
Jadi bukan pakai air tajin yang kita tahu di sini, beda ya. Beda.
Jadi memang ini adalah hidangan khas Maroko gitu ya, yang kaya akan bumbu rempah yang akan disajikan dalam Morning Tips berikut ini.
Good morning, apa kabar semuanya?
Kita sudah memasuki pertengahan bulan suci Ramadan. Apakah para bunda sudah bingung mau menyajikan apa lagi ya?
Untuk menu berbuka puasa keluarga.
Nah tenang, karena kali ini saya akan membagikan tips lezat untuk berbuka puasa dan juga tips praktis untuk memasak dalam Morning Tips kali ini.
Saat ini saya berada di JHL Soliter Gading Serpong dan saya sudah bersama dengan Chef Nalendra.
apa kabar chef
Apa kabar baik? Apa kabar Mbak Maya?
Baik, sehat. Kita mau berbagi menu lezat nih ya kali ini.
Ya. Kita akan bikin apa, Chef?
Hari ini kita akan bikin chicken tagine. Itu salah satu authentic traditional dishes dari Maroko.
Mbak Maya mau langsung coba masak?
Kita akan sear.
Kita akan tutup dulu sebentar.
Berapa lama ini, Chef?
Ini sampai berubah warna saja, kita akan seal, namanya proses untuk sealing.
Jadi supaya nanti si makanannya itu tidak kering.
Nah, sambil kita tumis ini, kita mulai masukkan bumbu-bumbu dasarnya.
Kita pertama masukin dulu cumin atau jinten.
Ini 2 sendok teh.
dua sendok teh betul
Sendok teh.
Sendok teh.
Kunyit berapa, Chef?
Kunyit 1 sendok.
Karena ini.

untuk kasih warna saja betul
untuk kasih warna saja
Setengah sendok, Ibu.
Oh, setengah ya.
Agak banyak ya.
Nah, yang terakhir adalah kita masukkan bawang bombaynya.
Karena kuncinya untuk bikin tajin itu dia memang harus banyak bawangnya juga.
Kurang lebih kita aduk 5 menit.
Nanti baru kita masukkan.
Kayu manis dan adas.
Kayu manis 2, adanya kurang lebih 3.
Untuk lebih strong lagi sebetulnya kita gunakan kaldu ayam.
Berapa mili ini?
Ini kalau untuk dua ayam ini kita pakainya 500 ml.
Jadi idealnya dia harus satu level dengan ayam.
Dan terakhir kita masukkan dry lemonnya.
Nah, sudah seperti ini.
Kita tutup kurang lebih 20 menit sampai 30 menit.
Nanti sudah matang baru kita angkat.
Sekarang sudah mendidih.
Apinya kita kecilkan sedikit sambil jangan lupa diaduk secara Iya, silakan secara bertahap. Bantu.
Supaya tidak ada yang gosong di bawahnya.
Nggak lengket juga ya. Betul.
Kita masukkan garam kurang lebih 1,5 untuk ukuran segini.
Ini untuk garam memang dimasukinnya setelah mendidih atau di awal bisa?
Tapi saya suggest untuk setelah mendidih saja karena nanti supaya dia tidak.
Kan ini masih ada proses lagi masak.
Supaya nanti tidak over season.
Jadi biar tidak nggak keasinan ya.
Lada hitam sedikit.
Tapi kadang-kadang kalau kita masaknya kelamaan itu dagingnya suka alot juga ya, Chef ya?
Kadang kalau kelamaan itu sebetulnya salah teknik biasanya.
Masak boiling atau apa namanya mendidih.
Harusnya kalau untuk masak kuah yang lama-lama itu sekali mendidih lalu kita kecilkan.
Itu akan soft.
Itu juga bisa kita gunakan tuh ya.
Jadi kalau masak jangan yang mendidih terus.
Jadi apinya juga harus di-adjust atau disesuaikan.
Oke, ini sekitar 20 sampai 30 menit sudah ya, Chef ya.
Ini artinya ayamnya harusnya udah matang.
Udah empuk kayaknya ya.
Sudah empuk juga.
Warnanya juga sudah bagus.
Nah, sudah seperti ini.
Lalu kita masuk ke proses selanjutnya, yaitu kita akan plate up atau plating.
berarti ini sudah matang ya chef ya
Kita akan taruh olive-nya.
Karena kalau di awal dia akan hancur nantinya.
Gini mungkin ini sekitar 10 sampai 15 lah ya olive ini.
Dan tomat juga.
Isinya nggak usah.
Isinya nggak usah betul.
Namanya tadi apa, Chef?
Jadi kalau masih bertanya-tanya bisa nggak diganti daging dan lain-lain?
Tapi nanti namanya jadi berubah ya, Chef.
Nah, sisanya kita.
Bawang bombaynya itu kita tabur di atasnya.
Nah, sudah seperti ini.
Baru kita akan tuangkan kuahnya.
Oke, ini dia chicken tajin ala Chef Nalendra dari JHL Soliter Gading Serpong.